Setelah mendapat desakan dari kaum buruh, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan secara resmi merevisi besaran kenaikan upah minimum provinsi.
Menurut Anies, revisi UMP 2022 dilakukan demi memberikan keadilan bagi kaum buruh dan juga para pengusaha.
Atas dasar tersebut, Anies Baswedan.
Menilai formula yang diberikan Kementerian Tenaga Kerja tak sesuai jika diterapkan di Provinsi DKI Jakarta.
Pasalnya tak memberikan rasa keadilan bagi para pekerja di ibu kota.
Jadi ketika diputuskan di level provinsi maka itu final.
Kalau provinsi lain ada UMP provinsi, lalu akan ada upah minimum kota dan upah minimum kabupaten yang bisa berbeda-beda satu tempat dengan lainnya.
Kalau Jakarta satu kesatuan.
Karena itulah untuk memberikan rasa keadilan kepada semua.
Bagi buruh ada pertambahan pendapatan yang masuk akal.
Bagi pengusaha dengan pertambahan pertumbuhan ekonomi yang ada seperti sekarang ini, dia menjadi ukuran yang masuk akal.
Namun revisi kebijakan.
Kebijakan tersebut mendapat protes dari Dewan Pemimpin Provinsi Asosiasi Pengusaha Indonesia.
Mengutip cnnindonesia.com, Wakil Ketua DPP Apindo Jakarta Nurjaman menilai keputusan Anies itu berpotensi menyalahi aturan yang berlaku, dalam hal ini Peraturan Pemerintah Nomor 36 Tahun 2021 tentang pengupahan.
Namun Anies menegaskan keputusan menaikkan UMP DKI sudah menjunjung asas keadilan bagi pihak pekerja, perusahaan, dan Pemprov DKI Jakarta.